Hati kamu gak di sini, Ben. Jangan paksa aku. Pergi. Kejar hati kamu.
Bagaimana, Ben? Apa kamu sudah merancang
Tamu. Yang penting tentukan dulu harinya, kapan, ya kan? Iya. Sebetulnya ada hal lain yang ingin
Kenapa, Ben? Sebelumnya Ben minta maaf. Ineke hamil? Mami. Ben nggak.
Udah lama, jangan nangis terus.
Mama jangan sedih. Semua juga gak akan kembali, Ma.
Bagaimana dengan rencana kita, Nak?
Ben harus dipanggil lagi.
Karena kamu mencintai Ben.
Tapi Ben enggak.
Semua itu tuh nggak bisa dipaksain, Ma. Udah, Ma. Mama jangan.
Semua ini tetap berjalan. Cuma karena kita nggak mau malu sama saudara kita, Mas. Ben. Ben. Coba kamu pikir. Mau ditaruh di
Lihat, lihat mami kamu itu.
Kamu sudah menghancurkan harapannya, hidupnya.
Begitu mami kamu sadar, pernikahan itu harus dilangsungkan.
Kamu anak tunggal papi, anak satu-satunya.
Kok bisanya kamu mau mempermalukan papi dan mami?
Ingat, Ben, jangan ditawar-tawar lagi.
Ya baik ya.
Dri, bentar lagi kan aku akan disunting sama Ben.
Aku tahu niat kamu baik.
Tapi pernah nggak kamu dengerin apa kata hatimu?
Soalnya kata hati aku, Ben itu adalah jodohku.
Kamu tuh ya, selalu aja deh ikutin kata hati.
Kamu gak pernah pakai logika.
Lagian, apa sih?
Yang kamu cari dari seorang Ben?
Dalam hitungan hari, pasti Ben akan ninggalin kamu.
Pri, bulan selalu pergi ninggalin bumi.
Dan bulan selalu kembali pada tanggal yang sama.
Tapi apa pernah bumi membenci bulan?
Ayo dong, Nak. Pengantin.
Rianya udah datang.
Aku
apa harus bagus rivals kan
Aku
Jangan paksa aku.
Ikhlaskan aku, nak.
Olim, terima kasih karena pernah hadir dalam kehidupanku.
Seperti katamu, Ineke memang berhati bidadari.
Takdir membimbingku berjodoh dengannya.
Aku percaya kamu akan setuju jika aku tetap bersama Ina.
Terima kasih, Olin.
Anak pertama kami akan kuberi nama Olina Sativa.